Dalam rangka mendukung fungsionalisasi rumah ibadah.
Melalui konferensi pers di Graha BNPB Sabtu sore,
Menteri Agama Fahrul Razi menyampaikan panduan pelaksanaan kegiatan keagamaan.
Secara kolektif atau berjamaah di rumah ibadah selama wabah COVID-19.
Di antaranya rumah ibadah tersebut berada di lingkungan yang aman dari COVID-19.
Di mana harus berdasarkan fakta di lapangan.
Yang didukung surat keterangan dari Ketua Gugus Tugas Provinsi.
Kabupaten, kota, atau kecamatan.
Sesuai tingkatan rumah ibadah yang dimaksud.
Selain itu juga diatur 11 kewajiban pengurus atau penanggung jawab rumah ibadah.
Seperti menjaga kebersihan dan melakukan penyemprotan disinfektan secara berkala.
Melakukan penerapan protokol kesehatan.
Menyediakan fasilitas cuci tangan dan hand sanitizer.
Serta melakukan pembatasan jumlah jemaah.
Surat edaran juga mengatur 9 kewajiban masyarakat.
Yang akan melaksanakan ibadah di rumah ibadah.
Seperti jemaah dalam kondisi sehat.
Juga menjaga jarak dan menghindari kontak fisik.
Serta yang perlu menjadi perhatian.
Anak-anak dan warga lanjut usia yang rentan tertular penyakit.
Serta orang dengan sakit bawaan yang beresiko tinggi terhadap COVID-19.
Tidak dianjurkan beribadah di rumah ibadah.
Menteri Agama juga menegaskan.
Meskipun berada di daerah zona kuning,
Namun apabila di lingkungan terdapat kasus penularan COVID-19,
Maka rumah ibadah tersebut tidak dibenarkan menyelenggarakan ibadah.
Meskipun daerah berstatus zona kuning misalnya.
Namun bila di lingkungan rumah ibadah tersebut
Terdapat kasus penularan COVID-19.
Maka rumah ibadah dimaksud tidak dibenarkan menyelenggarakan ibadah.
Tidak hanya itu,
Surat keterangan penyelenggaraan kegiatan di rumah ibadah.
Juga dapat dicabut jika ditemukan ketidaktaatan.
Terhadap protokol yang telah ditetapkan.